Kita tinggalkan parlemen ke informasi selanjutnya dari ibu kota baru ya.
Belum genap sebulan Presiden Joko Widodo mengumumkan perpindahan ibu kota negara ke Kalimantan Timur.
Harga tanah di Kabupaten Kutai Kartanegara dan Kabupaten Penajam Paser Utara mulai naik hingga 4 kali lipat dari harga sebelumnya.
Ya, namun hingga saat ini belum ada lahan yang berpindah ya memang Heranov.
Karena belum ada kesepakatan antara penjual dan pembeli.
Dan juga sejumlah lahan ini kabarnya gagal dijual karena masih terbentur masalah administrasi.
Presiden Joko Widodo telah mengumumkan pemindahan ibu kota negara ke Kabupaten Penajam Paser Utara dan Kabupaten Kutai Kartanegara, Provinsi Kalimantan Timur.
Warga pun mulai memanfaatkan kesempatan ini dengan menjual tanah mereka.
Bahkan ada yang menjual kebun kelapa sawitnya.
Namun pasca pengumuman itu belum ada pihak yang serius untuk membeli lahan warga.
Warga menduga peningkatan harga lahan milik warga ini akibat para spekulan atau maklar tanah yang mulai bermunculan.
Untuk mencari lokasi yang strategis di dekat ibu kota negara.
Ngadiman, warga Desa Margomulyo, Kecamatan Samboja mengaku bahwa saat ini lahan yang sebelumnya kurang dilirik atau kurang laku dijual.
Kini sudah mulai ditawar-tawar.
Bukan hanya di wilayah Samboja, Kutai Kartanegara yang banyak dilirik.
Namun juga di Kecamatan Sepaku yang menjadi lokasi ibu kota negara.
Artinya 1 hektar 150, sekarang sudah melonjak sampai
Per meter persegi, Pak ya.
Bukan per meter, per hektar itu.
Jadi kalau mamanya di dekat ibu kota, nggak tahu kalau di daerah Penajam itu lebih dari itu per meter.
Sementara itu Ahmad Yaryadi, Lurah Argosari, Kecamatan Samboja mengatakan,
Pasca pengumuman lokasi ibu kota negara baru ada di Kabupaten Penajam Paser Utara dan Kutai Kartanegara.
Banyak orang yang datang menawar tanah di Kecamatan Penajam.
Namun beberapa transaksi jual beli tanah tersebut gagal terlaksana.
Karena para pembeli menginginkan surat penguasaan lahan yang dikeluarkan oleh kecamatan.
Sedangkan warga baru memiliki surat garap yang dikeluarkan oleh kelurahan.
Kemudian legalitasnya.
Bukan. Dalam artian bisa saja sama surat keterangan garapan dia nggak mau, Pak.
Minimal PPAT yang ditandatangani oleh kepala wilayah atau cabang. Untuk yang.
Banyaknya warga yang belum memiliki sertifikat atas lahan mereka.
Karena sebagian besar lahan mereka.
Masuk dalam kawasan Taman Hutan Rakyat Bukit Soeharto.
Pihak pemerintah Kabupaten Kutai Kertanegara.
Berencana mengamankan lahan Taman Hutan Rakyat Bukit Soeharto yang saat ini dikuasai warga.
Suryatman, Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur.